Yang membuat onar di wilayah Cigugur.
Kiumbun, bawa Braja Geni ke penjara ruang bawah tanah.
Kau sudah menipuku banyak sumba.
Tunggu pembalasanku. Aku akan membalas semua perbuatanmu, Banyak Sumba.
kau sudah menipuku banyak sumbah
bawa dia kiumbun
Wah.
Melawan perampok-perampok itu saja lama sekali.
Mungkin saja mereka terhalang sesuatu, Ki.
Tapi kita harus kembali ke istana Patipuri.
Hampir saja kami akan meninggalkan kalian.
Sewaktu dalam perjalanan.
Kami bertemu dengan Surakerta dan Nyinawa.
Kalau Nyinawang dan Surakerta sampai memergokiku.
Bisa-bisa terbongkar persekongkolanku dengan mereka.
Sebaiknya kita kembali ke istana.
Jangan sampai pembicaraan ini ada yang dengar.
Ya. Benar, Ki.
Sebaiknya kita kembali ke istana.
Keselamatan Raden Purba Menak jauh lebih penting.
Si Asep ke mana ya?
Dari tadi pagi main belum pulang.
Kamu teh kumaha?
Akang seharian nyari kayu di hutan.
Kamu yang di rumah nggak tahu.
Ke mana anak sendiri main?
Aku cari Asep dulu ya.
Yuk. Jang. Jang. Jang. Jang.
Dari tadi sudah kita cari-cari.
Si Asep belum ketemu juga.
Saya juga bingung.
Tapi ada satu tempat yang belum kita periksa.
Kalau gitu kita ke sana aja, Kang.
Kamu tadi mana?
Nenek pasti tahu di mana anakku.
Si Asep ada di sini, Kang.
Asep, kamu gak apa-apa?
Rupanya Nenek Ima yang sudah menculik anakku.
Kali ini jangan kasih ampun dia.
Atau anak-anak kalian ikut diculik juga?
Jangan kembali lagi ke kampung ini.
Tolong jangan sakiti aku.
Apa yang terjadi, Paman?
Hei anak kecil.
Jangan ikut campur.
Dia telah menculik si Asep.
Jangan, Paman.
Rupanya kamu mau ikut campur.
Tangkap anak itu.
Tunggu.
Rupanya anak ini tidak bisa dibiarkan.
jangan tahu bagaimana banknya
Tidak apa-apa.
Nak. Nenek.
Ki Banyak Sumba dan juga Raden Purbamenak.
Pulang dalam keadaan baik-baik saja.
Aku dan Raden Purba Menak.
Telah menangkap pembuat onar di wilayah Cigugur.
Paman ucapkan selamat.
Atas keberhasilan tugas pertamamu.
Terima kasih, Paman.
Keberhasilan tugas pertamaku ini.
Bisa menjalankan tugas dengan baik.
Paman akan mengusulkan kepada Gusti Prabu.
Untuk memberi penghargaan kepada Raden.
Harus itu, Ki.
Raden Purba Menak layak mendapatkan penghargaan dari Kerajaan Galuh.
Yang membuat onar di wilayah Cigugur.
Bawa Braja Geni.
Ke penjara ruang bawah tanah.
Kau sudah menipuku banyak sumba.
Aku akan membalas semua perbuatanmu, Banyak Sumba.
Rama bangga padamu, Nak.
Kamu sudah bisa belajar bertanggung jawab.
Dan bisa diandalkan sebagai seorang kesatria.
Hatur nuhun, Rama Prabu.
Aku selalu siap untuk diandalkan.
Demi keagungan Kerajaan Galuh.
Kakang Banyak Sumba.
Bagaimana keadaanmu, Kakak?
Aku sempat khawatir.
Ketika mendengar kalian menghilang.
Setelah diserang oleh Surakerta dan Nyinawa.
Pangapunten, Gusti Prabu.
Telah membuat Gusti Prabu khawatir.
Tapi yang hamba pikirkan adalah.
Bagaimana menyelamatkan Raden Purbamenak.
Mengingat dia adalah masa depan Kerajaan Galuh.
Nyinawang dan Surakerta sama sekali tidak memberi kami kesempatan, Gusti.
Aku sangat menghargai usahamu dalam membimbing dan menjaga Purbamenak.
Kamu pantas diberikan penghargaan, Kakak.
Hatur nuhun pangapunten, Gusti.
Bukannya hamba ingin menolak penghargaan dari Gusti Prabu.
Tapi hamba sudah banyak pengalaman, Gusti.
Sudah sering makan asam dan garamnya, Gusti.
Hamba tidak meminta apa pun, Gusti.
kalau boleh hamba
Kalau boleh hamba mengusulkan.
Bagaimana penghargaan ini dititahkan oleh Raden Purbamenak.
Mengingat dia adalah tugas pertamanya.
Aku akan menganugerahkan penghargaan kepada putraku, Purba Menang.
Terima kasih, Rama Prabu.
Memiliki anak yang membawa kejayaan kepada Galuh.
Tidak semua orang bisa seberuntung aku.
Setiap detik waktu berlalu.
aku akan memberi kekuatanmu
untuk selamat tinggal
sampai jumpa lagi
di video selanjutnya